Berikutnya upaya pemadaman kebakaran di area Gunjung Arjuno Welirang.
Terus diupayakan petugas gabungan Rabu 6 September.
Pemadaman dilakukan dengan mengintensifkan waterbombing dari helikopter.
Helikopter milik Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB.
Terus melakukan waterbombing untuk memadamkan api di area Gunung Ringgit.
Yang masih satu area dengan Gunung Arjuno Welirang.
Upaya ini dilakukan karena lokasi titik api termasuk medan yang sulit dijangkau.
Dalam satu kali keberangkatan, helikopter mampu mengangkut kantong berisi 1.000 liter air.
Pada Selasa kemarin, waterbombing dilakukan sebanyak 38 kali.
Petugas memanfaatkan kolam tenang di sebuah resort di kawasan Prigen, Kabupaten Pasuruan.
Untuk suplai air. Lokasi ini paling dekat dengan titik api.
Baik dari sisi Kabupaten Pasuruan maupun Kota Batu.
Selain itu, untuk memadamkan api, waterbombing bertujuan juga membasahi daerah sekitar.
Agar api tidak merembet ke area yang lebih luas.
Hingga Rabu terpantau titik api masih terlihat di sejumlah titik di area Arjuno Welirang.